Bapak kok nggak ketemu sih?
Kakak juga nggak tahu, Dek.
Kita cari makanan dulu ya.
Kita pasti ketemu sama bapak sama ibu.
Kamu gak usah nangis.
Sekarang kita baca doa.
Hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Ayo sekarang yuk kita cari bapak sama ibu ya.
Pergi. Bapak kok nggak ketemu sih?
Kakak juga nggak tahu, Dek.
Kita cari makanan dulu ya.
Di mobil ini ada buah.
Kita ini nggak boleh ambil yang punya milik orang lain.
Kita tungguin aja orangnya ke sini.
Nanti kita minta sama dia.
Kalau boleh kita makan.
Kalau nggak boleh, kita cari makanan yang lain.
Saya jalan sekarang.
Bapak beneran kejebak banjir?
Iya bener, Neng.
Alhamdulillah saya selamat.
pada waktu ini
Padahal banyak yang jadi korban, Neng.
Ya sudah, Bapak istirahat saja di rumah saya ya.
Sebelum berangkat ke pasar.
Kakak juga nggak tahu, Dek.
Kak, buahnya boleh dimakan nggak?
Jangan banyak alasan.
Kecil-kecil kamu belajar nyolong ya?
Pergi sana, ngapain sini terus?
Kakak juga sama.
Kakak juga lapar.
Tapi kan kita nggak punya makanan.
Kalau kita baca doa.
Yang kita udah hafalin yuk.